Lagi-lagi sorot kamera tengah tertuju pada kehidupan Korps Bhayangkara.
Di balik seragam, beberapa anggota dan keluarganya dianggap memiliki gaya hidup tak wajar bergelimang kemewahan.
Apakah ini fakta yang memang tak terbantahkan?
Kami bahas bersama Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak Stephanie. Oke.
Pak Sugeng, gaya-gaya hedon, gaya-gaya mewah anggota Polri, kemudian keluarganya juga yang terekspos kamera dan beredar di media sosial ini menimbulkan multitafsir yang jadinya tuh melebar, berkembang ke mana-mana.
Tanggapan Anda apakah memang ini adalah fakta yang memang tak terbantahkan?
Ini terjadi lagi di Sumatera Utara loh.
Jadi petugas apa anggota Polri Sumatera Utara.
Ini sepertinya menduduki ranking paling banyak nih yang viral di media sosial yang melakukan dugaan pelanggaran.
Itu dulu yang pertama.
Dan yang kedua, ya gaya hidup mewah, kemudian sering tampil di medsos, itu sepertinya sudah sering terjadi, ya, sering terjadi.
Nah, sekarang terjadi kemudian.
Iya, silakan Pak Sugeng, saya masih mendengar Anda.
Nah, kemudian terjadi sekarang menjadi sorotan ya.
Ini yang kasihan ini suaminya.
Tapi suaminya juga harus tahu bahwa ketika ia bertugas sebagai pimpinan Polri ya wilayah, tugasnya bukan hanya mengatur anak buah.
Tapi juga pertama sekali adalah memberi keteladanan kepada istri dan.
Anaknya atau keluarga.
Itu sudah jelas itu di dalam telegram dari Kadif Propam tahun.
Ya. Nah, problemnya kadang-kadang.
Istri ini lebih tinggi pangkatnya dari suami.
Oleh karena itu, menurut saya sih pimpinan Polri nggak perlu segan untuk apa.
Menempatkan perwira-perwira Polri yang harus menjadi teladan.
Dan dalam kehidupannya sebagai pimpinan kepala satuan wilayah.
Pak Sugeng, menertibkan di luar bisa, tapi menertibkan di dalam ini susahnya luar biasa.
Ya, karena tadi Pak Sugeng anggapannya pangkatnya yang di dalam itu lebih tinggi kalau istrinya.
Tapi apa problem sebenarnya?
Di AKBP istrinya tuh kombes.
Problemnya tuh di mana?
Istri bisa menjadi sebab daripada suami tergelincir.
Oke, Pak Sugeng.
Problemnya ada di mana ketika ini bukan menjadi hal atau kasus yang pertama, apakah melihat kiri kanan atas yang dianggap biasa dan tidak ada sanksi atau tindakan yang tegas atau bagaimana?
Kalau kita melihat.
Ee.
Surat telegram Kadif Propam tersebut kan sudah jelas.
Surat tersebut, telegram tersebut untuk memerintahkan para anggota Polri hidup sederhana itu bukan muncul dengan tiba-tiba.
Pasti ada latar belakangnya.
Dan latar belakang itu bisa kita lihat ya.
Dari keseharian kehidupan anggota Polri khususnya perwira.
Mereka terlihat memang kehidupannya dibandingkan dengan aparatur negara lain pada level pangkat yang sama, mereka lebih sejahtera, lebih kaya.
Sementara struktur gaji ya.
Struktur gajinya sama.
Ini kan menjadi tanda tanya.
Dari mana perolehan kelebihan?
Yang menunjang kehidupan mereka.
Nah, kemudian karena memiliki uang lebih, maka ekspresinya diwujudkan dengan ekspresi hidup mewah.
Menunjukkan ketidaksederhanaan. Ya.
Sebetulnya sudah disorot.
Kita juga bisa lihat loh.
Di medsos ya.
Kalau ada kumpulan istri para perwira Polri.
Saya beberapa kali lihat mereka itu kalau misalnya peserta Sespimti ya.
Itu jalan-jalan tasnya mewah-mewah itu.
Oke, jadi udah biasa pemandangan seperti itu ya.
Oleh karena itu ini harus ditertibkan.
Jangan merasa bahwa itu memiliki uang, kepekaan sosial tidak dijaga, ya.
Spirit Polri itu harus menjadi teladan.
Seperti Brata katakan.
Negara Janotama.
Ya, salah satunya.
Warga negara yang menjadi teladan. Warga negara yang menjadi teladan.
Artinya ini kan berdampak tidak baik pada citra.
Dari Polri itu sendiri.
Sehingga perlukah diiringi dengan pengawasan berupa laporan harta kekayaan?
Bahkan tadi Pak Sugeng juga sampaikan yang kasus-kasus seperti ini sebenarnya sudah.
Mungkin sudah terprediksi atau tercium karena di 2019 sempat keluar Telegram perihal dilarang pamer kemewahan dan lain sebagainya itu.
Ya, kekayaan itu kan dilaporkan ya.
Tetapi memang kan tidak ada yang mempertanyakan jumlah kekayaan yang tidak wajar.
Karena sistem hukum kita juga tidak mengikuti yang namanya pembuktian terbalik.
Ya, pembuktian terbalik.
Tidak mengikuti itu.
Tapi sesungguhnya pimpinan Polri bisa mengetahui dan.
Masing-masing pimpinan di atasnya bisa mengetahui gaya-gaya hidup itu.
Oleh karena ini saatnya Polri bebenah ya.
Itu Telegram Polri sebelum Pak Listio menjadi Kapolri.
Sekarang Pak Listio sudah menegaskan seperti tadi, di dalam telegram Kadif Propam tersebut ada tindakan tegas.
Artinya sudah terjadi ini pelanggaran.
Kepada Polri.
Mesti disiplin ini.
Karena di dalam PP nomor 2 tahun 2003 ya.
Itu mentaati perintah atasan adalah wajib.
Perintah atasannya Pak Sulistyo kan harus menjadi teladan.
Teladan dan melakukan tindakan terpuji.
Perlukah pengawasan ekstra untuk media sosial, monitoring di media sosial?
kepada anggota dan juga keluarga anggota.
Karena sekarang kalau pamer mungkin zamannya nggak perlu hanya tampil di arisan atau di acara-acara besar gitu.
Media sosial lebih gawat dibandingin itu.
Karena monitoringnya lebih, skupnya lebih besar.
Kan Polri punya namanya cyber ya.
Itu memelototi tuh semua konten-konten yang terkait.
Dengan media sosial yang beredar di ruang publik.
Nah, itu harus dilakukan.
Wajib itu dilakukan dan mengingatkan secara internal.
Peraturannya sudah ada.
Kemudian perintahnya sudah jelas.
Telegram Kadif Propan 2019 sudah ada.
Sanksinya juga ditegaskan.
Perintah Pak Listio juga sudah jelas menjadi teladan.
Begitu terjadi ya tinggal tindakan.
Tidak perlu lagi ditanya dia mengerti atau tidak.
Karena memang dia harus menjaga anak dan istrinya nih.
Kepala satuan wilayah.
Intinya kita akan tunggu, kita akan lihat apakah mereka-mereka yang melanggar ini akan diberikan tindakan yang tegas atau sanksi tadi seperti yang Pak Sugeng sampaikan.
Terima kasih Pak Sugeng Teguh Santoso.
Copot lah.
Dicopot dari jabatannya saja.
Kemudian kan ada perwira lain yang mampu ya.
Terima kasih Pak Sugeng.
Sayang sekali waktu kita terbatas, menarik diskusinya.
Terima kasih Pak Sugeng, selamat malam.
Kami kembali dengan informasi seorang pria berkostum Joker melakukan penikaman dan pembakaran di jalur kereta bawah tanah di Jepang.
17 warga dilaporkan terluka.
Selengkapnya sesaat lagi.
落ち着いて降りよう。落ち着いて降りよう。